Hingga kini pandemi COVID-19 belum menunjukkan tanda-tanda akan berakhir.
Bahkan bisa jadi penyebarannya makin meningkat.
Hingga pertengahan Juni lebih dari 35 ribu orang di tanah air terpapar virus corona.
Ini tentu menimbulkan kekhawatiran.
Selain masalah kesehatan, dana yang harus dikeluarkan untuk perawatan pasien COVID-19 ternyata tidak murah.
Di media sosial, seorang mantan pasien COVID-19 menyebarkan biaya yang harus ia bayar selama masa perawatan.
Totalnya mencapai lebih dari 33 juta rupiah.
Harga ini hanya untuk kamar rawat 9 hari, obat-obatan, pemeriksaan laboratorium, dan kunjungan dokter.
Tentunya biaya akan semakin mahal jika membutuhkan peralatan lain seperti ventilator.
Lalu sebenarnya berapa biaya perawatan pasien COVID-19?
Jumlahnya bervariasi tergantung tingkat keparahan dan rumah sakit yang merawat.
Beberapa pejabat negara sempat mengungkap biaya perawatan pasien COVID-19 di hadapan publik.
Menteri BUMN misalnya menyebutkan seorang pasien bisa menghabiskan ratusan juta rupiah untuk perawatan.
Sementara menurut Kementerian Kesehatan, rata-rata pasien menghabiskan sekitar 50 juta rupiah.
Kementerian Keuangan sendiri telah menggelontorkan dana senilai 75 triliun rupiah.
Untuk penggantian biaya perawatan rumah sakit.
Dari surat Kementerian Keuangan ini kita bisa memprediksi berapa biaya perawatan pasien COVID-19.
Contohnya untuk pasien COVID-19 tanpa komplikasi.
Biaya perawatan di ruang ICU dengan ventilator 15,5 juta per hari.
Dan tanpa ventilator 12 juta rupiah per hari.
Lalu perawatan di ruang isolasi tekanan negatif dengan ventilator 10.

Sedangkan perawatan di ruang isolasi non tekanan negatif dengan ventilator 10,5 juta per hari.
Dan tanpa ventilator 7,5 juta per hari.
Untuk pasien COVID-19 dengan komplikasi,
Biaya perawatan di ruang ICU dengan ventilator 16,5 juta per hari.
Dan tanpa ventilator 12,5 juta rupiah per hari dan seterusnya.
Jika dihitung-hitung satu orang pasien COVID-19.
Yang harus dirawat selama 14 hari.
Maka akan menghabiskan biaya 105 juta hingga 231 juta rupiah.
Jika pasien dirawat di rumah sakit swasta.
Biayanya tentu bisa lebih membengkak.
Nah, pilihan terbaik bagi kita tentunya adalah menghindari penyakit COVID-19.
Biayanya jauh lebih murah, yaitu hanya masker, sabun, jaga jarak, olahraga teratur, dan kedisiplinan menjaga kesehatan.
Iwan Hermawan, Probokus Haryanto, Jakarta.